Ikatan Dokter Anak Indonesia tidak menyarankan kegiatan belajar mengajar dilaksanakan di sekolah selama masih terjadi pandemi virus corona.
Kepada CNN Indonesia, Ketua IDAI Aman Bakti Pulungan menegaskan,
Sekolah jangan dibuka jika jumlah kasus COVID-19 di Indonesia belum menunjukkan tanda-tanda penurunan.
Ia bahkan membandingkan Indonesia juga pernah menunda kegiatan sekolah pada 1965 untuk memprioritaskan keamanan bagi anak-anak.
Keadaannya itu aman betul-betul dan tentu ya menurut kami ya, menurut kami yang tahu merawat kan.
CNN Indonesia merangkum beberapa poin utama rekomendasi IDAI mengenai kegiatan belajar di tengah pandemi COVID-19.
Pertama, rumah dan lingkup tempat tinggal masih menjadi tempat paling aman untuk beraktivitas.
Kegiatan di luar rumah dapat berpotensi membahayakan kesehatan bagi anak-anak.
Kedua, skema kegiatan belajar lebih baik dilakukan dengan jarak jauh atau virtual.
Maka homeschooling lebih disarankan.
Agar anak-anak tidak tertinggal pelajaran sekolahnya.
Ketiga, IDAI menyarankan agar sekolah dan institusi pendidikan lain dibuka secara resmi pada Desember 2021.
Dengan harapan jumlah kasus COVID-19 menurun secara signifikan, bahkan nol di Indonesia.
Terakhir, jika nanti sekolah dan kegiatan belajar kembali diaktifkan,
Pemerintah, pihak swasta, dan pihak terkait lain.
Hendaknya mempersiapkan fasilitas medis, rapid test, tes PCR,
Serta kontrol epidemiologi secara menyeluruh dan berkesinambungan terhadap anak-anak.
Pemerintah Indonesia saat ini masih menggodok keputusan.
Apakah siswa perlu kembali ke sekolah atau kegiatan belajar tetap dilaksanakan di rumah.
Fani Imaniar, CNN Indonesia.